Yakin gigi Mas Pur udah sembuh?
Udah dong, kan udah kumur-kumur pakai air garam.
Ih, pura-pura apa beneran?
Kenapa cuma gulanya saja yang dimakan?
Habis yang enak gulanya doang, Bu.
Woi, yang benar dong lu.
Nggak tahu, di sana dia lagi dikejar-kejar.
Katanya sih maling jambu.
Gini hari masih ada yang mau.
Kalau ketangkep, pegang aja, gebukin, hajar.
iya bener be
tunggu dulu dulu dulu
Ada apaan ini?
Eh, diam, diam, diam.
Saya cuma mau ngambil daun jambu.
Dia ini tukang ojek, temennya si Ojak.
Biasanya dia pakai helm.
Lu jadi kagak pada kenal.
Bagusan pakai helm.
Untung ada Babe.
Aduh, mukanya udah biru-biru digebukin, Be.
Eh, muka lo kagak bakal kelihatan biru.
Ya udah, Pur.
Motor saya jauh.
Sisain buat bapak kamu.
Saya hampir digebukin, Pok.
Saya lagi ngambil daun jambu di rumah orang.
Maling. Maaf ya Pur, mungkin dia ngeliat penampilan lu kali.
Ya elah, gitu aja marah. Kan gue udah minta maaf, Pur.
Gue bikinin air garam ya buat kumur.
Serah, Pok, apa aja lah.
Nih Pur, air garamnya dikumur, jangan diminum.
Terus, kumur terus, Pur.
Pur, awas muncrat itu.
Yakin gigi Mas Pur udah sembuh?
Udah dong, kan udah kumur-kumur pakai air garam.
Pura apa beneran?
Wah, hebat juga ya bisa dapetin kos murah ini ya.
Iya sob, tapi beginilah kondisinya.
Tapi katanya cewek-cewek di sini cantik-cantik.
Iya sob, tapi buas-buas.
Yaudah, gue cabut dulu ya.
Duitnya cuma ada 9.000, Bang.
Harusnya kan 10.000.
Kurang 1.000.
Saya punya permen dua nih, Bang.
Gimana kalau ganti permen aja bang ya?
Dia nggak apa-apa duitnya sini.
Ini juga deh.
Tunggu kenapa, Bang?
Sama tukang ojeknya.
Patar Siregar dari Batang Toru ini.
Alamak, kau mau menipu kau.
Aku belum punya anak.
Bapak tahu tukang ojek yang pakai motor antik warna hijau nggak?
Ya tahulah.
Memangnya kenapa kau cari dia?
Saya berminat untuk membeli motornya.
Kalau dia mau jual, saya mau beli.
Berapa kau mau beli motornya?
Soal itu biar urusan saya sama yang punya motor, Pak.
Bapak tahu rumahnya nggak?
Kalau masalah itu.
Lebih baik kau tanya sendiri sama orangnya.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Aduh.
Yang makan.
kalau masalah itu

Kemarin tempe goreng, kemarinnya lagi tempe goreng.
Ya kan duit yang abang kasih cuma cukup buat bikin tempe goreng, Bang.
Ya bikin yang lain kayak tuh tempe. Tempe bacem kek. Orek tempe kek.
Ya udah, berarti abang tambahin uangnya buat beli bumbu bacem.
Tukang ojek baru ya, cuy?
Enak aja. Saya di sini nungguin tukang ojek yang pakai motor antik warna hijau.
Beli es dawet aku dulu satu gelas. Nanti aku kasih tahu secara komplit.
Swear, John Semut itu paling pantang untuk berbohong.
Yaudah, satu gelas.
Update status. Pas baru nyampe pangkalan ada pelanggan baru. WKWKW.
Kalau abang nggak suka.
Suka masakan Tati, makan aja di luar sono.
Lu kalau abang bilangin ngebantah mulu.
Hehehe, bener dah tebakan gua. Lu berdua lagi pada berantem ya?
wk dah selesai